Bau sambal dan ikan pe.
Sego sambal Mak Yeye. Di sini ada dua rasa sambal, pedas dan pedas manis. Kalau yang
Pedes, pedes banget. Cocok kalau misalnya suka rasa pedes. Atau satu lagi.
Pedas manis. Jadi ini ada rasa manis-manis dari gula dan rasa tomatnya kerasa banget karena nih gede-gede tomatnya.
Makin lengkap kalau makannya ada ikan pe. Rasanya gurih.
Yeye buka sejak tahun 1982. Nama Yeye bermula saat Supiani sang pemilik mengulek sambal kemudian
Para pembeli mengagetinya dan Supiani latah mengucapkan yeye. Warung yang terletak di Jalan
Jagir Wonokromo Wetan ini buka mulai pukul 9 malam hingga setengah 4 pagi. Jika ingin mencobanya,
Harus siap-siap antri karena ramai pembeli. Sambal ini sebelumnya sudah disiapkan sejak siang dan
Diracik pada malam hari.
Begitu juga dengan nasi, telur, tempe, ikan pe atau pari panggang, ayam, dan ikan lele. Cita rasa sambal.
Tetap dipertahankan dengan tidak mengurangi cabai dan tomat. Masih sambal lombok larang.
Ya pancet. Nggak tahu, aku nggak tahu nyanu. Carane nyeling-nyeling sambel masih tomat larang kan akeh wong tomat.
Kei caos ngono lah aku ya gak. Kalau larang ya tak larang, lombok ya lombok.
Satu porsi nasi sambal lengkap dengan ikan pe dijual Rp20.000, sedangkan nasi sambal tanpa
Ikan pe dijual Rp11.000. Para pembeli menyebut rasa sego sambal Mak Yeye berbeda dengan lainnya.
Sehingga tak heran ribuan bungkus terjual setiap harinya. Kalau di sini tuh bedanya itu, Mbak.
Sambelnya itu memang ada cita rasanya yang beda dari yang lain. Nah, apa itu yang beda? Bisa dijelaskan? Ada.
Mungkin pedasnya, terus sama bumbu-bumbunya. Ada lagi rawon kalkulator. Berapa harganya kalau pesan?
Rawonnya dua. Kalau porsi satu porsi 24, kalau bisa 30. Oke, kalau pesen rawon lokator dua sama perkedel sama kerupuk sama teh manis hangat berapa? 248 sama es teh manis 248 gimana?
berapa sama sama empat puluh delapan mana bagajar dua puluh delapan ribu lima ratus enam puluh empat itu makan minum sama begitu dua ratus dua puluh dua
Semuanya, heeh. Terus apa lagi? Totalnya berapa harganya? Totalnya semuanya 64. Ya, pinter matematika tanpa kalkulator.
Malam-malam pas banget cari yang kuah-kuah, anget-anget, seger. Kuahnya gurih, dagingnya juga empuk. Mantap.
Rawon Kalkulator buka sejak tahun 1900.
Dengan nama awal Warung Sedap Malam. Namanya kemudian lebih dikenal Rawon Kalkulator karena
Pembeli terkejut dengan kemampuan pramusaji berhitung cepat seperti kalkulator. Satu, pertama makan.
Dulu. Oke. Kalau makan 1, 2, 4 kali 4, 9, 6. Pertama minum apa itu? Botolnya pertama 2, 1 baris 2.

18. Satunya minum apa? Enggak ya? Warung yang terletak di sentra pedagang kaki
5 Taman Bungkul ini buka mulai pukul 11 siang.
Sudah siap berangkat jam 10.
11 di sini lagi, pagi jam 11 sudah matang gitu. Menu.
Utama di sini ada dua, yaitu rawon dan soto.
Sapi. Satu porsi rawon.
Setiap hari ratusan porsi rawon dan soto daging sapi terjual.
Dua-duanya enak sih.
Jadi nggak bikin enek ya, terus tapi pula si sotonya tuh seger.
Tak jarang para pembeli terhibur dengan cara menghitung para pramusaji.
Tak hanya cepat, tapi juga beberapa kali menggunakan bahasa Mandarin.
Kanzata Marindora, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.